Kenapa sih? Orang nanya doang juga.
Sekarang gimana bisa dapat bukti coba?
Tante ini aneh deh lama-lama.
Tapi gak apa-apa deh.
Yang penting aku bisa lama-lama sama Raja.
Pak, saya lihat sendiri dengan mata kepala saya sendiri.
Kalau Diego tuh masih hidup, dia belum mati.
Dia benar-benar ada di hadapan saya. Dia berdiri.
Kapan aku gak pernah nolongin kamu?
Sekarang kamu ada di sini aja itu karena aku pengen nolongin kamu, Raja.
Kayaknya tali aja nggak mempan ya.
Buah tangan kamu.
Enggak, Clara.
Kayaknya tangan kamu harus pakai ini.
Biar kamu gak kabur lagi.
Clara.
Kamu jangan berisik.
Aku terpaksa borgol kamu, Raja.
Supaya kamu gak bisa keluar dari sini.
Aku harus keluar dari sini.
aku mau pergi
Clara, kamu percayakan sama aku.
Kamu percayakan sama aku.
Aku percaya kok sama kamu, Raja.
Aku janji gak akan kabur ke mana pun.
Asalkan kamu mau bantu aku.
Apa?
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Kamu selidiki Tante Andis.
Karena aku curiga.
Tante Andis yang bunuh Diego.
Aku bakalan bantuin kamu.
Harus terus bersama aku.

Kalau anak kita udah lahir.
Kamu gak boleh tinggalin kita ya.

Kalau memang anak ini terbukti anak aku.
Aku angkat telepon.
aku akan tahu benar
Selama anak ini belum lahir,
Itu artinya aku bisa manfaatin Raja.
Yang penting dia nggak tahu tentang hamil palsu.

Itu bukan anak.

Asalkan saat ini kamu bisa bantu aku, Clara.

Kalau seperti ini.
Aku bisa hirup udara segar.
aku bisa hirup udara segar
Sosok Diego yang selama ini meneror aku.

itu gak nyata
Itu nggak benar.
Aku pasti salah dengar.
Nggak mungkin itu suaranya Diego.
Kak, kak, kak, kak.

Pasti cuma halusinasi aku.
Sadar.
Ada nangis. Enggak.
itu cuma halusinasi
Nasi. Itu.
Bisa Putri atau Tante Andis.
Sebentar lagi saya akan nemuin pembunuh kamu di. Tenang aja.
Apaan sih teriak-teriak? Itu ada.
Sana, ada di depan mata tante.
Ada apa di atas sana, ada apa? Tante jelasin dong.
Depan mata tante ada Diego. Diego masih hidup, Clara.
Iya, wajahnya persis di depan muka tante.
Tante lihat sendiri, Tante gak bohong, Clara.
Tante gak berhalusinasi. Itu Diego, Diego masih hidup.
Tante Andis kayaknya bener-bener udah gila nih.
Orang mati dibilang masih hidup. Tapi aku harus tahan.
Demi ikutin apa maunya Raja tadi, aku harus deketin Tante Andis.
Kita cek bareng-bareng aja.
Di situ, tuh, tuh, tuh, tuh, atas, atas situ ya. Di atas situ ya. Kamu udah lihat kan? Bener kan?
Tante, tante, tante sini lihat, tante lihat.
Enggak mau.
Lihat, di atas pohon tuh gak ada apa-apa, Tante. Tuh lihat. Buka, buka, buka.
Lihat, lihat, tuh, lihat, lihat ada apa?
Kok gak ada sih?
Tadi bener kok ada di sana.
Depan persis muka tante gitu. Tante gak bohong.
Pasti dia udah kabur itu.
Diego pasti bener-bener mau bikin tante lah jadi mati ketakutan.
Tante, sekarang Tante tarik nafas ya Tante ya. Tante tenang.
Sekarang Tante ceritain sama aku, dulu Diego waktu meninggal itu kayak gimana, Tante?
Kamu nuduh tante yang bunuh Diego ya? Apa-apaan sih kamu, Clara?
Tante, siapa yang nuduh?
Aku tuh bukan nuduh tante, aku nanya.
Tapi pertanyaan kamu sama seperti kamu lagi menuduh tante yang membunuh Diego.
Tante ini kenapa sih?
Sekarang gimana bisa dapat bukti coba?
Tante ini aneh deh lama-lama.
Tapi gak apa-apa deh.
Yang penting aku bisa lama-lama sama Raja.
Pak, saya lihat sendiri dengan mata kepala saya sendiri, Pak.
Kalau Diego tuh masih hidup, dia belum mati.
Dia benar-benar ada di hadapan saya, dia berdiri di hadapan saya, Pak.
Bu Putri, tapi kami sudah pastikan bahwa mayat yang ada di dalam kubur itu adalah Diego, bukan orang lain.
Dan Diego belum meninggal.
Dan gak mungkin yang saya lihat itu tadi hantu kan?
Bu Putri, Bu Putri.
Lebih baik ibu berobat ke psikiater.
Masalah ini membuat ibu stres.
Loh, Bapak gimana sih, Pak?
Kok malah disuruh ke psikiater?
Jangan sembarangan kalau ngomong.
Kami bicara ini berdasarkan penyelidikan, bukan hanya laporan dan keterangan.
Dan memang benar.
Apa yang ada di dalam kubur itu adalah mayat Diego, bukan orang lain.
Udahlah, percuma ngomong sama bapak.
Putri, kita pulang aja ya sayang.
Zaman sekarang tuh kalau mau ngelapor polisi harus ada bukti yang kuat.
Nggak bisa sembarangan.
Iya, Ma. Walaupun gak ada orang yang percaya sama aku.
Aku akan tetap ngomong sama Raja.
Dan aku akan segera ke rumah Tante Andis.
Arsila biar sama mama aja.
Mah, aku pergi dulu ya.